Calon Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, siap diperiksa dan dihukum Bawaslu jika terbukti melakukan pelanggaran protokol kesehatan saat pendaftaran calon wali kota Solo maupun saat berkampanye.
Proses pendaftaran Gibran Rakabuming Raka sempat dipersoalkan publik karena menimbulkan kerumunan.
Putra Presiden Jokowi ini mengklaim apa yang terjadi saat berkampanye maupun pendaftaran sudah sesuai dengan aturan.
Jika ada pelanggaran, pasti ia akan mendapat teguran dari Bawaslu.
Kalau sekarang semua kegiatan saya itu kan didampingi dengan Bawaslu.
Kalau ada yang melanggar itu otomatis di detik itu juga langsung ditegur kok.
Jadi kalau ada sesuatu yang salah-salah dari kami ya monggo langsung ditegur.
Dan saya kira ini kan Bawaslu melekat semua ke saya.
Kalau ada salah-salah langsung ditegur kok.
200-an alat peraga kampanye yang dipasang calon kepala daerah yang akan mengikuti Pilwakot Solo 2022.
Dicopot dan disita petugas gabungan karena dinilai melanggar ketentuan Perwali dan KPU.
Koordinator Divisi Penanganan Pelanggaran Bawaslu Kota Solo, Popi Kusuma menjelaskan,
Pemasangan APK tidak boleh mengganggu estetika kota.
Bawaslu menargetkan sebelum masa tenang pada 6, 7, dan 8 Desember.
Kota Solo harus sudah bersih dari APK.
Untuk penertiban APK hari ini yaitu tanggal 18 November 2020 akan kita lakukan secara serentak bersama-sama.
Kalau kemarin itu Pasar Kliwon dan Serengan, hari ini kemungkinan Banjarsari, Laweyan, dan Jebres.
Tetapi apabila nanti masih ada waktu, tentunya akan menyisir ke semua.